Tegang gitu? Terus pada ribut? Gue dihajar sama si Boy. Boy lagi. Terus gimana? Lo hajar balik nggak dia? Gue sendiri.
Sendirian, yang lain pada kabur. Lagian percuma, kita coba bertiga. Lo kayak nggak tahu aja Boy kayak
Gimana? Kita gak akan pernah bisa lawan si Boy. Ternyata cuma segini mental anak.
ini mak istana beneran sih lah
bener kan mak apa kata aku

Kan, Ma, apa kata aku? Mama pasti kalau lihat rumahnya Boy itu bakal wow banget. Aduh, Sila, Sila. Kalau dari awal Mama tahu rumahnya Boy kayak istana kayak gini,
Dan real sultan.
Jangan harap kamu Mama restui untuk putus.
Gak akan, pokoknya gimana pun juga.
Kamu harus tetap bisa balikan ya sama Boy, oke?
Kalau kamu jadi sama Boy.
Hidup kamu akan bahagia, sayang.
Iya, Ma, aku juga nyesel banget putus sama Boy.
Makanya Mama please banget bantuin aku balikan sama Boy ya.
Aku penasaran, siapa sih orang tuanya si Boy?
Karena rumahnya aja super mewah kayak gini.
Thank you.
terima kasih mak